Dan sejumlah teman-teman Komisaris Jenderal Polisi Tito Karnavian.
Alumni Sekolah Menengah Atas Negeri 2 Palembang.
Selasa malam menggelar doa bersama.
Bersama puluhan anak yatim,
Mereka mendukung dan mendoakan Tito agar lancar dalam menjalankan tugasnya.
Puluhan anak-anak panti asuhan bersama rekan-rekan Tito Karnavian.
Berkumpul di Graha Dakwah Al-Halim.
Mereka menggelar doa bersama agar Tito Karnavian lancar.
Menjalani uji kelayakan dan kepatutan.
Di Komisi 3 DPR RI.
Menurut Ketua Umum Alumni SMA Negeri 2 Palembang,
Mereka sangat bangga pada Tito yang dicalonkan menjadi Kapolri.
Wah, kami mendengar kabar bapak saudara Tito.
Dicalonkan untuk jadi Kapolri.
Kami sebagai alumni sangat bangga sekali.
Karena memang Bapak Tito itu dari kecil kelihatan.
Sudah berjiwa kepemimpinan.
Sikap kepemimpinan Tito Karnavian diakui teman.
Temannya sudah tertanam sejak bangku SMP dan SMA.
Tito yang terkenal rajin dan pintar menjadi motivasi dan contoh bagi teman-temannya.
Tito pun aktif di bidang kesenian sekolah dan bermain gitar.
Mengiringi vokal grup yang mereka bentuk di sekolah.
Kami merasa sama Tito itu harus mengikuti apa yang tindak tanduk dia.
Yang jadi membuat motivasi kami terhadap diri kami sendiri.
Rekan-rekan Tito berdoa agar Tito selalu diberi kemudahan menjalankan tugas.
Mereka juga berharap Tito selalu amanah memperbaiki institusi Polri ke arah yang profesional.